Gue yakin suatu saat kalian pasti butuh.
Aduh, lama banget sih.
Ini kamu yakin gak sih di rumah ada orang nih?
Mama tau gak sih, pembantunya Boy itu banyak banget.
Supir ada, tukang kebun ada, lengkap pokoknya.
Buktinya kita udah lama nunggu di sini gak ada yang bukain pintu.
Mama pesan ke kamu ya sayang, kalau sampai kamu jadi ratu di rumah ini.
Kamu pecat-pecatin deh tuh asisten rumah tangga yang males dan lelet kalau bukain pintu kayak gini.
Ya, Mama tenang aja.
Yang penting aku balikan dulu ya sama Boy.
Kamu nggak mau mencoba?
Kayaknya nggak perlu telepon deh, Ma.
Ya pasti juga gak diangkat lagi sama Boy.
Terus dia kan juga habis kecelakaan.
Pasti dia butuh istirahat.
Kita tunggu bentar lagi aja ya.
Aduh, mau nunggu berapa lama lagi sih Sila?
Mendingan kamu pencet belnya deh.
Mama nggak mau ya sunscreen Mama itu nggak berfungsi gara-gara aduh berdiri di bawah terik matahari kayak gini.
Nanti mama berkerut sila.
Kamu kan tahu sunscreen mama mahal.
Bisa keriput mama kayak begini caranya.
Udah kamu cepetan pencet bel, cepetan, cepetan.
Yaudah, bentar nih.
Satu lagi pesan Mama.
Kalau sampai asisten rumah tangganya keluar, suruh bawa payung.
Mama nggak mau kena panas kayak gini.
Pencet lagi Sila.
Udah, Ma, ini.
Ah, elah, si Boy ditelepon gak diangkat-angkat.
Susah amat tuh kayak pejabat lu, boy, boy.
Itu bukan boynya kali.
Nggak ada pulsanya.
Barangan aja lo.
Gak ada pulsa.
Asal lo tahu ini nomor abudemen.
Berarti ada nih pulsanya nih.
Oh, gue tahu masalahnya di mana.
Lagi serius bisa-bisanya lu pada ketawa lu ya.
Elah, bercanda kali.
Body shaming itu namanya.
Iya, bercanda ah.
Coba lu telepon.
Nggak ada pulsanya kali. Ah, Misro.
Lu malah ngecengin gue ini dulu.
Gimana sih Boy, masih gak ada kabar?
Gue mau cari Boy.
Ke base camp serigala.
Ya kali aja dia ke situ.
Tapi kenapa nyarinya ke base camp serigala?
Kalau ternyata nggak ada gimana?
Yang ada kita malah berantem lagi sama mereka.
Boy juga gak mau kan?
Kalau kita sampai berantem lagi.
Coba lo pikir.
Sekarang Boy ke mana lagi?
Kalau emang nggak ada masalah apa-apa, nggak ada keperluan lain, nggak mungkin dia nggak angkat telepon kita.
tunggu gua yaudah
ga ada apa apa
Gue setuju sih sama Ian.
Mondi gak mungkin terima gitu aja, apalagi abis kita keroyokin tadi.
Dan dia tahu kalau Boy habis kecelakaan.
Dia tahu Boy lagi lemah.
Ini pasti kesempatan dia buat nyerang si Boy.
Sama lo berdua.
Tunggu sini jaga basecamp.
Yang lain ikut gue sama Ian.

Gue masih bisa manfaatin mereka buat ngancurin Boy.
Dan mereka pasti gak bakal nolak ide gue ini.
Boy udah ngelukain kalian kan?
Kalian harus balas.
Sama yang seperti kalian rasain.
Terlalu sulit untuk dikalahkan.
Coba terus dong, jangan nyerah.
Kita udah coba, tapi gagal berkali-kali.
Kalian pakai cara yang lain.
Jangan biarin Boy bertindak seenaknya.
Nanti yang ada, kalian tuh diremehin sama anak warrior.
Lu tuh baru nongkrong di sini.
Lu itu nggak tahu apa-apa tentang permusuhan kita dengan Boy dan geng warriornya.
Jadi jangan sok tahu, apalagi meremehkan kita.
Gue gak ngerendahin kalian.
Kalian udah ngelakuin berbanyak cara kan?
Tetep Boy yang menang.
Terus lo punya ide apa buat ngancurin Boy?
Kalian pakai ide yang lebih smart dong.
Lo ajak anggota geng warrior buat join kalian.
Kalau mereka nggak mau, hajar.
Dengan begitu, Klub Warrior akan kehilangan powernya.
elokgg assez gampang waktu itu cheem
yang doang hényes tuh pemburu
klo memiliki keruupan perburuai yang
Anak anak warrior.
Kalau nggak dicoba kan kita nggak tahu.
Gimana tadi urusannya?
Dia udah janji.
Gak akan ngerebut pelanggan kita lagi.
Kita juga udah ambil duitnya.
Uangnya diambil Boy.
Terus kalian diem aja.
Boy bener-bener keterlaluan.
Padahal uang itu bakal gue kasih ibu sama adik gue.
Gue tau lo butuh duit.
Pakai.
Dean ini terlalu baik untuk orang yang baru gue kenal.
Ada maksud lain yang diam-diam dia simpan.
Apalagi dia selalu ikut campur sama urusan geng serigala.
Uang ini bisa ngebantu semua urusan lo.
Lo denger ya.
Gue bisa dapetin dengan cara yang lain.
Oke. Gak mau.
simpen uang itu
Simpen.
Uang itu, gue yakin.

Kalian pasti butuh.
Lo, gue tahu.
Lagi marah sama boy kan?
Gue permisi dulu ya.
Kalau ada apa-apa.
Gue semakin curiga sama Dean.
Dia pasti punya maksud lain.
Di balik kebaikan dia selama ini.
Sila. Halo Bi, Boynya ada?

Di rumah.

Supaya istirahat dulu.
Silakan tahu, Den Boy nggak bisa dibilangin.
Ah, padahal udah bela-belain ke sini buat nengokin Boy.
Kalau Non Sila datang ke sini.
Makasih ya, Bi. Jangan lupa sampein. Aku balik dulu.
Kita jauh-jauh loh jalan dari sana ke sini.